Pasca penjarahan toko busana di Depok yang terjadi beberapa waktu lalu.
Sebuah toko busana di lokasi berbeda dibobol maling.
Ratusan potong pakaian raib dan merugikan pemiliknya hingga ratusan juta rupiah.
Bersama informasi lainnya berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Toko busana di Jalan Abdul Ghani, Cilodong, Depok ini tampak kosong.
Tanpa barang dagangan yang biasanya dipajang di setiap sudut toko.
Bukan tanpa sebab, toko ini dibobol maling dengan cara merusak kunci gembok toko.
Sekitar 500 potong pakaian beserta aksesoris di dalam toko senilai 100 juta rupiah raib.
Kini kasus ini masih dalam penyelidikan polisi.
Berawal dari laporan warga tentang maraknya peredaran STNK palsu di Karawang,
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat.
Membongkar sindikat pemalsu surat tanda kendaraan bermotor.
Empat orang pelaku diciduk beserta 9 unit sepeda motor.
Dan 6 unit mobil yang diamankan sebagai barang bukti.
Dalam menjalankan modusnya, seorang pelaku berperan sebagai petugas KPK.
Yang menggadaikan kendaraan bermotor sitaan menggunakan STNK palsu ke perusahaan asuransi.
Laporan warga di Subang juga menuntun polisi membongkar sindikat pengedar uang palsu.
Sebelum diringkus, dua pelaku ini sempat membelanjakan uang palsu di pasar ikan di Blanakan, Subang.
Menurut polisi, tingkat kemiripan uang palsu ini mencapai 90%
Atau sangat mirip dengan uang asli yang beredar di masyarakat.
Barang bukti uang palsu pecahan Rp50.000 senilai 9 juta rupiah.
disita polisi dan penyelidikan
Dari kandang ayam yang dijadikan tempat persembunyian uang palsu.
Tim Liputan, Transmedia.